Kita beralih ke informasi lain, Kepolisian Daerah Jawa Barat telah melayangkan surat pemanggilan kedua kepada pemimpin FPI Rizieq Shihab.
Dan Rizieq Shihab ini juga diminta datang ke Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Barat pada Jumat 10 Februari.
Rizik tidak memenuhi panggilan pertama dengan alasan kelelahan.
Kabid Humas Polda Jawa Barat, Komisaris Besar Polisi Yusri Yunus mengatakan surat panggilan telah dikirimkan pada Rabu 8 Februari.
Pemanggilan ini dipercepat dari rencana semula, yaitu 15 Februari.
Polda telah menyiapkan 4 satuan setingkat kompi untuk pengamanan jika Rizieq Shihab datang membawa massa.
Rizik Syihab terjerat kasus penghinaan lambang negara setelah dilaporkan oleh Sukmawati Soekarno Putri.
Januari lalu ia datang sebagai saksi, namun kini statusnya adalah tersangka.
Kita sudah layangkan ya hari Selasa yang lalu surat panggilan yang kedua kepada Rizieq Shihab.
Yang kita harapkan kehadirannya Saudara Rizieq pada tanggal 10 hari Jumat.
Ini kita harapkan kehadiran cukup dengan membawa pengacara ke sini, nggak usah membawa massa.
Sampai dengan hari ini belum ada konfirmasi dari tim kuasa hukum maupun dari Saudara Rizieq Shihab sendiri apakah akan hadir nanti pada pemanggilan yang kedua.